Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT menemukan adanya kerusakan pada pesawat Boeing 737 MAX 8 Lion Air yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Sementara terkait penemuan KNKT tersebut, Kementerian Perhubungan langsung melakukan ramcek terhadap ratusan pesawat.
Dari hasil ramp check, sebanyak 117 pesawat dinyatakan layak terbang.
Dalam konferensi pers yang dilakukan Rabu kemarin, Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT menemukan ada kerusakan pada pesawat Boeing 737 MAX 8 Lion Air yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat.
Menurut data dari Flight Data Recorder, kerusakan terdapat pada salah satu alat airspeed indicator, AOA atau Angle of Attack.
Sebelumnya, EOE juga telah dilaporkan rusak pada penerbangan sebelumnya dari Manado ke Bali.
Oleh karena itu, komponen EOS sebelah kiri telah diganti di
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Meski demikian, saat penerbangan menuju Jakarta, ketidakwajaran kembali terjadi pada komponen AOA tersebut.
Pada penerbangan dari Bali ke Jakarta muncul perbedaan penunjukan AOA di mana AOA sebelah kiri berbeda 20 derajat terhadap yang kanan.
Pilot melakukan beberapa prosedur dan akhirnya dapat mengatasi masalah dan pesawat mendarat di Jakarta.
Kepala Aeronautika Direktorat Kelaikan Udara dan Pengoperasian Pesawat Kementerian Perhubungan Kusandono mengatakan
Kementerian Perhubungan sudah melakukan rem cek terhadap 117 pesawat dalam 7 hari terakhir di 10 bandara dalam negeri.
Seluruh pesawat dinyatakan layak terbang, namun harus tetap ada pengawasan ekstra.
Kusnandono mengakui remcek dilakukan lebih sering dari jadwal seharusnya agar keamanan pesawat benar-benar terjamin.
Ada 117 pesawat yang telah dilakukan rem cek.
Bandar udara dalam 7 hari terakhir ini.
Sementara itu khusus untuk penerbangan Boeing 737 MAX 8 seluruh unit juga dinyatakan layak terbang.
Diketahui sebanyak 11 unit pesawat jenis Boeing 737 MAX 8 dimiliki oleh maskapai Lion Air dan Garuda Indonesia.
Sebagai obat tetes antiseptik,